Organisasi swasta internasional ICCO Corporation bersama Asosiasi Perusahaan Besar Indonesia yang
Tergabung dalam Indonesia Business Council for Sustainable Development IBCSD, menginisiasi
Program Responsible and Sustainable Palm Oil in Indonesia atau Respound. Program ini mengajak
Produsen minyak kelapa sawit khususnya di lahan Sumatera dan Kalimantan Barat agar menjalankan
Bisnis yang bertanggung jawab. Hal ini mengingat kesadaran konsumen yang tinggi terhadap produk.
Yang ramah lingkungan dan keinginan menyejahterakan petani dan pekerja di area perkebunan sawit.
Upaya untuk mendorong perusahaan untuk ikut belajar mungkin ya, bagaimana bisa meningkatkan.
Komitmen yang pertama untuk memakai sustainable palm oil atau sumber daya material palm oilnya.
Itu yang tersertifikat sehingga nanti bisa dibeli oleh negara pembelinya. Pemerintah daerah mengajak.
Perusahaan produsen untuk mensinergikan dana desa dengan dana corporate social responsibility.
Selain itu, pembangunan desa di area perkebunan sawit perlu pendekatan dialog dari sektor swasta.
Dan pemerintah daerah. Kehadiran industri sawit yang ada di kabupaten kami memang sudah cukup.
Banyak membantu, tetapi nanti akan kami sependapat.
Bahwa dana yang bersumber dari pemerintah yang disebut dengan dana desa itu barangkali bisa kita.
Kolaborasikan dengan dana CSR yang dari perusahaan. Itu nanti harus kita mulai sebenarnya.
Dari program apa yang akan dilakukan. Jadi keterlibatan itu harus dari keterlibatan awal.
Sehingga paling tidak masyarakat itu tahu apa yang sudah diperbuat oleh pihak perusahaan. Karena selama
Ini barangkali komunikasi itu hanya kepada petinggi desa ya, sehingga itu dianggap apa namanya.
Tidak ada keterbukaan. Negara Uni Eropa pun menyatakan dukungannya terhadap program sawit berkelanjutan Indonesia. Namun, masih
Perlu waktu dan proses panjang untuk membuktikan dan membuat produk sawit Indonesia bisa diterima.
Ini diharapkan dapat membantu percepatan pembangunan desa yang berorientasi pada
Pemenuhan hak sosial dan hak ekonomi. Tim Liputan CNN Indonesia.